Komandan hebat, eh. Berani nyuruh pulang Pak Sekdes.
Saya kan ketua Kamtib.
Belum subuh tahu.
Walaupun nanti Sobri punya anak.
Sobri akan tetap mengurus Bapak.
Assalamualaikum Pak RW Ustad.
Itu si Claudia Claudia itu kenapa sih, Mams?
Aku dengar katanya dia pengen kerja jadi TKW.
Padahal kan dia masih kecil, Mams.
Itu dia tuh.
Mamahnya si Claudia itu tadinya juga bekas TKW.
Tapi dia dulu berangkat jadi TKW karena emang gak ada pilihan lain.
Nah, kalau si Claudia sekarang itu sebenarnya udah punya pilihan.
Dia nggak perlu jadi TKW juga bisa sebenarnya.
Jangankan lulus SMP, lulus SMA, bahkan lulus kuliah pun mamahnya tuh sebenarnya sanggup.
Cuman keadaannya sekarang nggak begitu.
Mamahnya tuh gak bisa nabung tuh.
Setiap punya uang sedikit yang dibeli bukannya tanah kek, sawah, rumah gitu ya.
Tapi yang dibeli malah kulkas, kompor, mesin cuci, motor.
Nanti begitu dapat duit lagi, yang dibeli juga begitu.
Kulkas yang model paling baru.
Mesin cuci yang model paling baru.
Motor model paling baru.
Jadinya dia tuh gak bisa nabung.
Gak bisa mempersiapkan masa depan yang baik buat anaknya.
Berarti mamanya Claudia itu nggak bisa investasi ya?
Bener kamu tuh.
Jadi TKW tuh gampang tuh.
Ya, lulus SMP berangkat ke luar negeri jadi TKW.
Gajinya minimal 6 juta sebulan.
Kalau di sini lulus SMA aja, bahkan lulus kuliah gajinya belum tentu sama.

Mams, aku kan udah lulus.
mams aku kan udah lulus
Kamu apa?
Enggak, aku cuma ngasih tahu Mams saja.

Gak lupa kamu udah lulus, Mama tahu.
Berarti nanti kalau misalnya udah pada lulus,

Bukan lagi tut.
Banyak nih yang ngantri di sini mau berangkat ke luar negeri.

Hmm?
Kok kecipratan dong?
Ya iyalah pasti.
Apa yang akan dibersihkan di RT 7?

Gak ada selokan.
Pindahkan ke RT 4 saja.
Di sana selokannya panjang.
Siap. Kalau begitu saya permisi dulu Pak Ustadz.
Saya juga permisi dulu, Pak RW, Ustadz.
saya juga permisi dulu pak rw ustadz

Mau masak apa?
Kalau dijual mahal dikit.
Siapa yang mau beli?
Masaknya yang biasa aja, Neng.
Yang terjangkau sama orang-orang.
Untungnya sedikit gak apa-apa.
Yang penting lakunya banyak.
Capek masaknya aja kalau gitu mah.
Ya atuh.
Memang begitu, Neng.
Kalau mau enak.
Harus capek dulu.
Dari dulu capek terus.
Kapan atuh enaknya?
Aceng terharu pisan, Mak.
Edward sama emak ngerayain ulang tahun Aceh.
Emak juga tahu.
Besok motor barunya dateng.
Tapi jangan buat boncengin cewek ya.
Iya, enggak, Mak.
Em teh sedih.
Ngeliat kamu motornya paling jelek.
Makanya kamu teh harus sayang.
Iya atuh, Mak.
Emak gak tau sih.
Mau gombalin emak.
Kita doakan saja.
Dan selalu ingat akan Allah.
Ih, masih ada, masih ada.
Bapak boleh masuk?
Bapak rapikan lagi nya.
Emangnya kenapa? Kamar Febri udah rapi.
Udah bersih, sudah rapi. Tapi kalau bapak.
Yang bersihkan, yang rapikan pasti.
Akan lebih baik lagi.
Emangnya Jennifer kenapa?
Itu tidak seperti.
Jeniper gak kayak begitu.
Enggak. Jennifer itu pura-pura seperti.
Papanya sering dibully di sekolahan.
Akhirnya Jennifer memutuskan untuk menjadi.
Biar Om Idoi tidak merasa sendirian.
Jennifer juga kasihan, Pak.
Teman-temannya tuh jahat banget.
Tapi sekarang memang banyak.
Anak yang lagi dibully.
Gak cuma di SD.
Di SMP juga banyak.
Tapi Febri janji, Febri akan bilang ke.
SMP juga ada dibully.
Banyak. Kamu dibully tidak sama
Teman-teman kamu. Enggak kok, Pak.
Kalau sampai ada yang bully kamu, kamu bilang sama.
Jangan diam saja kamu, Neng.
Rak dagangan Entin akan.
Yang baru ya. Yang lebih bagus.
Termos baru. Kompornya juga akan ganti. Kan punya Entin sudah lama. Takut selangnya bocor gitu tikus.
Nanti meledak. Iya, Kang.
Suruh pulang, Sip.
Nggak berani atuh, Komandan.
Pak Mulyadi itu.
Saya ketua Kamtib.
Saya juga atasan kamu.
sudah jam sepuluh
10.
Berani atuh, Komandan.
Gini aja nggak berani.
Maaf, Pak Mul.
Sudah jam 10 malam.
Sebaiknya Pak Mul teh pulang.
Gak enak dilihat sama orang orang.
Takut ditiru orang orang.
Ini juga mau pamit pulang.
Kang Mul pamit dulu ya.
Berani nyuruh pulang Pak Sekdes.
Saya kan ketua Kamtib.
Belum subuh tahu.